Rancangan Undang-Undang Energi Baru dan Terbarukan atau RUU EBT yang membahas transisi.
Dari energi fosil menjadi energi terbarukan tengah digodok oleh pemerintah dan juga DPR.
Namun beberapa pasal yang dirumuskan parlemen masih memunculkan sejumlah persoalan. Tidak hanya
Beban yang harus ditanggung pemerintah dalam anggaran pendapatan dan belanja negara. Tapi
Juga soal pembelian listrik energi baru terbarukan oleh PLN. Upaya untuk mendorong transisi energi.
Dari fosil ke energi bersih terus bergulir di Indonesia. Pemerintah menargetkan bauran energi
Baru Terbarukan (EBT) sebesar 23.
EBT oleh Komisi 7 sudah diserahkan ke Badan Legislasi. Sejumlah klausul dinilai berpotensi
Membebani keuangan PLN dan APBN. Misalnya, pasal 24 dan 40 menugaskan perusahaan pelat merah PLN.
Untuk membeli tenaga listrik yang dihasilkan dari energi terbarukan. Selain itu, pasal 51 menyebutkan
Adanya ketentuan tarif.
Masukan atau feed-in tarif sebagai dasar harga jual listrik dari penyedia listrik swasta ke PLN. Beban
Besar untuk menopang transisi energi tak bisa sepenuhnya dilaksanakan dengan mengandalkan APBN.
Hal tersebut disampaikan Menteri Keuangan Sri Mulyani Indrawati lewat rilis resmi kementerian.
Mengatakan APBN tidak bisa berdiri sendiri memuluskan transisi energi demi memangkas.
Emisi dari sektor energi dan transportasi. Ekonom Indef Abra Talatov menjelaskan kondisi
APBN dan keuangan BUMN PLN masih berat apabila harus ditambah beban kewajiban pembelian listrik.
Yang dihasilkan dari EBT. Kita memandang bahwa sebelum adanya revisi undang-undang atau RUU.
sbt ini saja ya kondisi bumn kita pln yang harus menanggung ya pasokan listrik dari segala macam

Jadi sebetulnya yang menjadi concern kita di hulu adalah bagaimana pemerintah komitmennya itu bisa.
Dibuktikan dengan menurunkan proporsi pembangkit listrik dari yang berbahan bakar fosil, misalnya PLTU.
Karena kan ini kita seolah-olah sedang dininakbobokan dengan masuknya sumber EBT misalnya dari PLTS.
Yang dari Kementerian SDM sendiri juga dengan.

Nah, artinya kan kalaupun kita paksakan ya adanya beban tambahan ini.
Ini tidak akan secara signifikan mendorong proporsi bauran EBT tadi.
Abram mengaku setuju dengan transisi energi listrik dari fosil ke EBT.
Tapi tak mau Indonesia hanya dipandang sebagai pasar oleh produsen alat dan infrastruktur pembangkit energi.

Komaidi Notonegoro, Direktur Eksekutif Reforminer Institute juga setuju dengan transisi energi fosil ke EBT di Indonesia.
Hanya saja menurutnya, transisi harus dilakukan secara hati-hati dengan memperhatikan aspek ekonomi dan lingkungan.
Yang perlu kita pahami, ini adalah transisi, bukan revolusi.
Jadi memang harus dilakukan secara bertahap.
Segala sesuatunya harus dihitung secara detail.
Bahwa tujuannya bagus, iya.
Tapi di dalam pelaksanaannya.
Ada resiko-resiko yang perlu kita mitigasi.
Yang perlu kita minimalkan.
Sementara Arifin Rudianto, Deputi Bidang Kemaritiman dan Sumber Daya Alam Kementerian PPN Bappenas mengatakan,
Transisi menuju energi bersih menjadi keniscayaan yang tak bisa dihindari berbagai negara.
Hanya saja, pelaksanaan transisi perlu dilakukan secara hati-hati.
Tentunya kami berpikir bahwa.
Transisi energi ini kan perubahan jangka panjang ya.
Jadi kita tahap per tahap kita hitung betul secara detail.
Bagaimana dampak terhadap fiskal, dampak terhadap masyarakat, dan lain-lain.
Memang dalam jangka pendek ini potensi pembekaan itu juga akan terjadi.
Tapi kalau kita tidak mulai dari sekarang,
Kita akan semakin terlambat lagi.
Karena kita tahu bahwa secara global pun hampir seluruh negara melakukan upaya transformasi ini.
dan juga mengatakan bahwa kita harus terus berusaha untuk mencapai transformasi ini
Di tengah upaya pemerintah mendorong bauran energi baru terbarukan,
Co-firing biomasa atau bahan substitusi pembangkit batubara oleh PLN.
Dinilai dapat menjadi solusi tercepat saat ini.
Co-firing biomasa selain mampu mengurangi penggunaan bahan bakar fosil secara bertahap,
Dan tidak mengganggu keuangan negara.
Juga mampu memperluas lapangan pekerjaan bagi masyarakat sekitar.
Sementara saat ini,
Harga produksi listrik dari energi baru terbarukan masih tergolong mahal.